Bukan mau nanya soal gobang.
Bukan mau nanya soal kamu masih dendam apa enggak.
Kita akan saling kenal.
Kabar saya baik-baik aja.
Masih kerja di tempat sablon?
Udah mau keluar.
Saya mau mandiri.
Pemasaran kita makin luas.
Tapi produksi masih jalan di tempat.
Belum langkah tegap, maju jalan.
Tapi gak apa-apalah.
Asal jangan balik kanan.
Terus istirahat di tempat.
Atau bubar jalan.
Atau orang baris.
Sana jalan.
Beli apa, Mus?
Suami anak saya yang pertama.
Pengalaman, dia pengangguran.
Tapi dia janji.
Kalau ada kerjaan.
Kamu yang jamin?
Saya yang jamin.
Kalau nggak benar.
Kakinya saya ikat di ujung.
Kepalanya di bawah.
Jangan atuh, Pak.
Kalau nggak mau.
Berarti kamu harus benar.
Tuh kamu dengar sendiri.
Kue dari mana, Mak?
Dia lebih muda dari kamu.
Tapi dia bos kamu.
Kamu harus patuh sama dia.
Ada yang masih sekolah?
Udah beres semua?
Barangkali anak-anak bapak, saudara, tetangga.
Ada yang mau kerja di sini.
Suruh aja datang.
Nggak perlu bawa lamaran.
Nggak perlu bawa ijazah.
Cukup bawa niat baik.
Buat kerja bener.
Kamu makan kue ambil berapa?
Jadi semuanya 10.
Kok Esi yang bayar?
Kan menteri keuangannya kamu.
Mulai besok yang nagih Badrun.
Kok kamu yang marut? Mana si Ujang?
Nganter kicimpring ke Pasteur.
Kamu nitip jual udah ke banyak tempat.
Berarti produksi kecimpringnya juga harus bertambah banyak.
Ya iya atuh, Mak.
Tenang, udah mus order.
Harun yang mana?
Kenapa ke dia?
Maksud emak, memangnya dia penyalur tenaga kerja?
Bukan, tapi anaknya tiga.
Udah lulus sekolah semua.
Tapi belum kerja.
Kalau anak anaknya nggak mau.
Mus minta tawarin ke keluarga atau tetangganya.
Mus sengaja cari pengangguran.
Selain kita memang butuh.
Sekalian ngebantu pemerintah mengurangi pengangguran.
Mak tahu nggak? Jumlah pengangguran di Bandung sekitar 100 ribu orang.
Sok tahu kamu.
Bilangnya Badrun aja, nggak usah pakai Kang.
Kan Kang Badrun lebih tua.
Cuma beda sedikit.
Kalau maunya dipanggil Badrun aja, berarti boleh di kamu-kamu.
Badrun bisa diganti pakai sebutan kamu.
Mulai besok, kamu yang lagi iuran.
Terus yang terkumpul di store ke bank ke rekening saya.
Ini nomor rekeningnya.
Udah jalan, Kang?
Jalan ke mana?
Belum, masih di rumah.
Kalau saya mau ketemu, enaknya sebelum Akang ke terminal.
Apa nanti sore aja setelah Akang pulang?
Sekarang juga boleh.
Di warung kopi deket Gor Lodaya.
Satu jam dari sekarang ya, Kang.
Bohim bekas anak buah Akang.
Kamu harus tahu.
Ya harus atuh.
Nining harus tahu Akang ke mana, di mana, lagi apa, sama siapa.
Jadi bos terminal.
Laki-laki kan kalau punya duit suka macem macem.
Kamu jangan nyangka yang enggak enggak.
Bukan yang kayak enggak-enggak, waspada.
Nanti kalau kita jadi beli rumah baru, surat-suratnya harus atas nama Nining.
Kalau kita jadi beli mobil, surat-suratnya harus atas nama Nining juga.
Dulu pasar, terminal, jalanan, semua dipegang Kang Bahar.
Waktu Kang Bahar pensiun, semua dikasih Kang Mus.
Waktu Kang Mus pensiun, pasar dipegang saya.
Semua masing-masing, tapi sebenarnya masih satu.
Si Bohim minta ketemu, tapi Akang belum tahu mau apa.
Ketemu di mana?
Di warung kopi deket Gor Lodaya.
Warung kopi apa kafe?
Semacam kafe tapi sederhana.
Apalagi ngopinya di kafe, bukan cuma bahaya buat lambung.
Tapi juga bahaya buat dompet.
Ya udah, nanti si Boim aja yang ngopi.
Masa kamu gak percaya?
Nining sih percaya-percaya aja.
Tapi Nining takut justru akangnya yang nggak bisa dipercaya.
Uang iuran yang kamu ambil dari pedagang.
Terus kamu setor ke saya, itu bukan buat saya semua.
Itu dibagi-bagi ke banyak orang.
Ke semua yang bertanggung jawab.
Atas pengelolaan pasar.
Akang mau berangkat dulu.
Kopinya dihabisin dulu.
Biar Akang gak ada alasan buat ngopi di luar lagi.
Nggak perlu habis sama ampasnya kan?
Abisin aja kalau Akang mau mah.
Hati-hati di jalan.
Mau nanyain hasil penjualan kerudung.
Apa mau beli cilok?
Dua-duanya.
Kerudung yang di KUB udah laku semua.
Kinasih kapan pindah ke sini?
Terus kamu mau langsung balik ke Jakarta?
Nunggu dijemput kamu lah.
Lagi terima telepon dari kamu.
Ih, ditanya serius juga.
Tuh kan marah terus.
Ya, saya memang nggak usah minta maaf.
Saya nggak nengok selama kamu di penjara.
Bukan karena lupa, tapi sengaja.
Itu tiada lain dan tiada bukan supaya kamu lebih sabar.
Lebih tabah, lebih tangguh, nggak cengeng.
Iya, aku ngerti.
Iya, kamu emang selalu ngerti.
Aku iri kalau lihat Kang Sudirman sama Teh Kirani.
Mesra terus, nggak kayak kamu.
Gimana aku bisa mesra kalau kamu judes terus?
Terus kalau aku jurus, kamu apa?
Ikut meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Mungkin itu taksinya.
Udah dulu, kayaknya taksi Kang Sudirman udah datang.
Iya. Si Supri itu.
oh nggak adalah
Apa Supri? Jupri.
Kang Mus. Kang Mus itu anak.
Buahnya Kang Bahar almarhum.
Bapaknya Kinanti.
Kayaknya Jupri pernah deh ngomong sama Kang Mus.
Tapi Jupri bilang dia bukan anak.
Dia nganggap Kang Mus itu seperti kakaknya atau bapaknya gitu, aku lupa.
Pokoknya dia bilang udah seperti keluarga.
Kang Bahar, bapaknya Kinanti itu bukan orang biasa.
Dia itu kata orang-orang preman yang punya nama besar.
Kang Mus kan anak buahnya. Berarti Kang Mus preman juga.
Berarti Jupri preman juga?
Tapi tampangnya manis gitu, nggak kayak preman.
Mungkin dia preman manis.
Ada itu si Jupri.
Lagi di jalan.
Yaudah, aku tunggu.
Kalau dia preman.
Ngapain dia jualan sepatu?
Mungkin dia udah gak jadi preman lagi.
Mungkin karena dia terlalu manis buat jadi preman.

perlu aku antar
Saya udah ngopi di rumah.
Ngopi lagi di sini kan gak apa-apa.
Takut kena lambung.
Susu kan gak bahaya buat lambung.
Nanti saya diabetes.
Berarti nggak minum?
Kamu gak makan lagi di kafe?
Minta ditraktir lagi.
Gak keberatan aku mah kalau ditraktir kamu lagi.
Aku yang keberatan.
Lagian kan harusnya laki-laki yang raktir perempuan.
Udah terlalu mainstream.
Kalau udah tahu mah gak usah diomongin, Prita.
Kalau bayar sendiri-sendiri gimana?
Di tempat yang kemarin, jamnya seperti kemarin.
Saya udah berani usaha sendiri.
Kamu bukannya masih terikat kontrak di tempat yang sekarang?
Kalau saya mau mengundurkan diri.
Soalnya ada saudaranya mau masuk ikut kerja.
Bagus kalau gitu mah.
Juta itu mah banyak, Im.
Tabungan saya cuma 2,5 juta.
Tapi itu juga simpenan.
Buat nanti saya usaha lele.
Usaha lelenya kan masih nanti.
Saya pakai dulu aja.
Udah laku semua.
Sekarang mau ketemu Diza.
Mau store sekalian ngambil kerudung lagi.
Saya udah setor.
Terus mau ngambil lagi.
Tapi dia bilang nggak ada stok.
Soalnya sekarang dua teman kampusnya ikut jualan juga.
Kamu kerudungnya udah laku berapa?
Alhamdulillah udah laku 5.
Gitu juga alhamdulillah.
Kata Dija, paling baru bisa 3 harian lagi.
Berarti 3 hari ini saya nganggur dong.
Kalau kamu mau bantu saya jualan cilok.
Dapat persenan gak?
Cilok 5 tusuk.
Aku udah buka 2 jam.
Tapi belum ada satu juga yang mampir.
Gak apa-apa, kita kan utamanya kuliah.
Jualan kerudung mah buat sambilan aja.
Buat sementara aja.
Terus kamu udah ngirim ngirim lamaran lagi?
Sibuk jualan kerudung.
Terus rencana kamu gimana?
Masih terus kerja sama saya?
Anak anak kamu masih kecil kecil.
Yang besar aja baru masuk SD.
Masih terus nyambung ke SMP, SMA, terus masuk kuliah.
Belum lagi adiknya, nanti kan harus sekolah juga.
Kalau cuma ngandelin dari penghasilan sekarang.
Menurut saya nggak akan cukup.
Maksud saya kalau usaha Akang berkembang.
Punya ratusan karyawan.
Pemasarannya sampai ke berbagai kota.
Bukan di Bandung aja.
Terus saya diangkat jadi manajer produksi atau manajer pemasaran.
Pasti gaji saya akan kasih lebih besar dibanding sekarang.
Saya harus optimis.
Bukan demi saya sama keluarga saya.
Tapi juga buat kamu sama keluarga kamu.
Buat Ce Edo sama keluarganya.
Buat ratusan karyawan saya kelak.
Tadi Kang Mus nyebut nama saya.
Kamu harus tahu.
Masa kamu gak tahu kamu harus gimana?
Kamu harus punya rencana.
Iya, saya harus punya rencana.
Saya harus punya kerjaan yang lebih bagus.
Atau punya usaha sendiri yang bagus.
Bisa hidup lebih mapan.
Terus lamar kamu.
Saya harus punya kerjaan yang lebih bagus.
Atau usaha sendiri yang bagus.
Bisa hidup lebih mapan.
Bisa hidup lebih mapan.
Kalau buat aku.
Jualan kerudung sebetulnya bukan cuma sambilan.
Tapi buat latihan.
Kalau aku selesai kuliah nanti.
Aku akan cari kerja.
Aku mau nerusin usaha yang udah aku rintis dari sekarang.
Aku mau punya butik.
Atau usaha konveksi.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ah, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Kita bukan cuma narik uang iuran.
Tapi harus ngejaga keamanan.
Di sini kadang-kadang suka ada copet keliaran.
Pedagang, pembeli harus masa aman.
Kalau enggak, kita nggak perlu ada di sini.
Garut, Garut, Garut. Cirebon, Cirebon.
oh allah ini mum ruby bands
naif bakar pun hewan
Garut, Garut, Garut.

Nggak ikut? Harus gantian, kan harus ada yang tetap standby di sini. Oh, gitu. Iya. Saya
Pergi dulu ya. Mau makan? Iya. Selamat makan.
Mau pesan apa, Kang?
Soto Bandung, french fries, es jeruk, sama teh tawar. Iya.

Kamu serius makan siangnya cuma french fries sama teh tawar?
Serius? Kan masih banyak pilihan, gak ada yang kamu suka. Hari ini kan perjanjiannya kita bayar masing-masing. Kamu nggak neraktir aku.
Jadi aku pesen makan sesuai budget aku aja. Ya udah, pesen lagi aja. Biarin nanti aku yang bayar.
Gak usah. Bisa makan siang sama kamu aja, udah lebih dari cukup buat aku. Ah, kamu gak punya uang aja ngegombal.
Emangnya buat ngegombal itu ada ketentuan atau persyaratannya?
Memangnya kalau gembel nggak boleh gombal?
Tadi Prita nanyain kamu.
Prita tadi nyariin saya.
Gak nyariin, cuma nanyain aja.
Ada yang perlu saya bantu?
Enggak, cuma biasanya kan kamu ada di depan.
Tapi tadi nggak ada.
Gak usah minta maaf, kamu gak salah.
Kamu sekarang di mana?
Lagi di tempat makan.
Wah, kamu baik dan tidak sombong.
Ah, biasa aja.
Yaudah, selamat makan.
Kenapa kamu nyebut aku gembel?
Kan kamu yang mulai nyebut diri kamu sendiri gembel.
Kamu waktu itu pernah cerita soal Kang Mus.
Dia itu siapa.
Dia itu orang biasa.
Siapa yang bilang Kang Mus preman?
Teman kamu yang kemarin ke sini.
Jangan percaya sama dia.
Dia itu tukang ngarang.
Kamu tahu nggak?
Kenapa kalau saya makan lauknya selalu telur ceplok?
Karena dari orok saya sukanya telur ceplok.
Kang Mus mah setiap hari makannya pakai telur ceplok.
Cesi mau saya ajarin masak?
Kang Mus kan suka pedes.
Tapi jangan cuma dikasih cengek.
Katanya Kang Mus itu anak buahnya Kang Bahar.
Katanya Kang Bahar itu preman.
Kenapa kamu jadi ngebahas soal Kang Mus?
Kenapa nggak boleh?
Kita bahas yang lain aja.
Kalau Kang Bahar itu preman, berarti Kang Mus preman juga.
Terus katanya kamu anak buah Kang Mus.
Teman kamu itu ngaco, gak usah didengerin.
Aku cuma tukang sepatu, Kang Mus tukang kecimpring.
Itu yang bener.
Soal Kang Mus itu gak penting buat kamu.
Ini bukan soal Kang Mus.
Aku tukang sepatu.
Aku pengen benar-benar tahu siapa kamu.
Kang, terima kasih buat makan siangnya.
Besok kita harus ngirim kecimpring ke Leuwi Panjang.
Laporannya di sana kicimpring kita lumayan laku.
Stok di semua toko sudah hampir habis.
Kita sudah gagal main keras.
Kita kembali main halus.
Bukan main otot.
Kamu jangan cuma bisa senyum, mikir.
Kamu bisa bantu mikir?
Saya ngasuh si Jenggo aja, Bos.
Kamu gak bisa bantu mikir?
Bukan mau nanya soal kamu masih dendam apa enggak.
Kita akan saling kenal.
Kabar saya baik-baik aja.
Masih kerja di tempat sablon?
Udah mau keluar.
Saya mau mandiri.
Saya mau usaha sendiri.
Kalau kapan-kapan mau mampir.
Mau ada apa-apa?
Saya belum keluar dari tempat kerja saya.
Tapi maunya secepatnya.
Perlu bantuan saya?
Saya perlu uang 10 juta.
Saya nggak mau tahu kamu dapetin itu dari mana.
Kalau bisa sekarang.
Paling telat besok siang.
Jangan buang waktu.
Tadi makan di mana?
Kok gak pernah ngajak aku?
Emangnya mau makan di warung?
Ya.
Lebih murah dibanding di kafe kan?
Iya, biar lebih hemat.
Aku makan di kafe soalnya kalau di warung suka penuh, panas, kurang nyaman.
Tapi kalau aku makan di kafe setiap hari, gaji aku habis terus.
Yang namanya tempat murah ya biasanya gitu.
Gak apa-apa deh.
Kapan-kapan aku mau nyoba.
Makan di tempat yang penuh, gerah.
Uang temen saya dibawa kabur partner bisnis saya.
Saya yang harus tanggung jawab.
Saya harus ganti.
Jangan nangis di sini, malu.
Terus saya harus nangis di mana?
Lotek yang tadi kita makan naik ke mata.
Bukannya bantuin, malah ngantuk.
Sini aku bantuin.
Bapak mau bantu saya?
Jangan manggil bapak.
Manggilnya apa atuh?
Biar akrab, panggil aja Om.
Dari rumah teman.
Kenapa nggak telepon dulu?
Yakin aja kamu ada di sini.
Main aja atau ada apa?
Iya, Bapak tahu, pasti sama temen.
Dia tahu kalau saya dulu anak buah Kang Mus.
Dia bilang Kang Mus itu preman.
Dia tahu kalau saya dulu anak buah Kang Mus.
Saya preman juga atau bukan?
Ya, itu kan cuma sebutan orang buat kita.
Ya, terus menurut kamu sekarang saya harus gimana?
Ganti baju, terus makan.
Kalau dia nanya lagi, jawaban kamu harus tetap seperti itu.
Menurut saya memang harus gitu.
Saya udah gak perlu bantuan Kang Gobang lagi.
Udah dibantu sama Kang Jamal.
Tapi saya sebetulnya takut ada apa-apanya.
Utang budi itu berat.
Kalau sama Bos Jamal, gak usah punya perasaan gitu.
Dia orangnya santai.
Kamu masih ikut pos Jamal?
Kamu bukannya udah balik ke terminal?
Kok masih ikut Bos Jamal?
Itu permainan kita.
Tapi si Boim belum tentu ngerti.
Dia belum punya istri.
Coba kalau dia punya istri seperti saya.
Terus sifat istrinya seperti istri saya.
Memangnya istri Kang Gobang kejam?
Bukan kejam, sadis.
Dari dulu kayak gitu.
Dari dulu kapan?
Dari waktu pacaran.
Terlanjur cinta, mau gimana lagi?
Balik lagi ke soal Bohim.
Jadinya Kang Gobang gak bakal bisa bantu dia.
Yang disebut kawan itu.
Bukan karena sudah lama kita kenal.
Orang yang selalu ada waktu kita butuhkan.
Juta itu harga buat beli perangkap dan yakin.
Perangkap seharga itu bakalan bisa bikin Bohim masuk perangkap.